Ise de goarmu? On na mau on. Ise ma cibit.
Baru asi bisa lalu ho tuson? Ise mangusir ko?
Tusi rumah ho. Bia nia pangusir ko? Anggo na ke ho na koyok ko. Baru.
Bro.
Menyesal. Menyesal.
Banyak kali. Negatif, Bapak. Hah?
Tapi dari bulan November.
Jadi ada peran daripada si ayah kandung ini.
Yang melakukan kekerasan.
Mulai dari pemukulan.
Juga melakukan mencubit.
Baik dengan menggunakan alat.
Ya, ini alatnya.
Menggunakan karet ini.
Jadi karet ini.
Sentil-sentil di badan korban.
Di badan, perut.
Maupun tangan maupun kaki.
Ibu tirinya ini menggunakan tangan.
Kemudian menggunakan kayu.
Untuk barang bukti kayu masih belum ditemukan.
Masih dalam pencarian.
Ya, kepada si korban.
Kemudian yang melakukan penyulutan.
Menggunakan obat nyamuk.
Ini adalah kakak dari korban.
bahwa si korban ya yang menggunakan obat nyamuk
Korban ini.
Suka menghabiskan makanan yang sudah disediakan.
Oleh ibu tirinya kepada keluarganya.